Ben, lo akan mempertahankan dia. Ya Allah, lo lihat tuh. Ben tega nyampakin lo demi cewek nggak jelas kayak gitu.
Apa lu nggak capek jalan sama Ineke?
Pacar lo model kayak begitu.
Lu inget gak sih?
Nggak bisa lu jadiin alasan lu buat selingkuh.
Dia berhati malaikat.
Yang nggak seharusnya lu sakitin.
Toh, dia juga nggak pernah buat kesalahan sama lu kan?
Kok lo jadi nyalahin gue?
Lu udah ngeduain Ineke.
Nah, kalau lu mau jalan sama Olin,
Lu harus selesain dulu dong masalah lu sama Ineke.
Sekarang gue mesti gimana?
Sekarang juga lu harus ambil keputusan.
Ineke atau Olin?
Tegas dari sekarang.
Waktu Mama nikah dulu,
Berarti badan Mama sebesar badan kamu ya, Nak?
Sekarang juga Mama cuma tambah lebar dikit kok, Ma.
Ineke suka nih model kebayanya.
Nanti waktu hari pernikahan kamu baru kamu pesan yang baru.
Setelah hari haknya, kamu simpan untuk anak kamu.
Kalau anak Ineke laki-laki?
Loh, menantu kamu kan perempuan, nak.
Tapi kamu harus, Ben.
Karena nanti malam kita harus datang ke rumah Ineke melamar dia.
Yang bener aja, Mi.
Ya bener dong, Ben.
Kan kamu sendiri yang bilang.
Biar mami papi yang mengurus semuanya.
Kamu tinggal nurut aja.
Gimana sih, Ben?
Ya, tapi kan Mami harusnya bilang dari jauh-jauh hari dong.
Kamu tuh sibuk terus, Ben.
Jadi mami sama papi sengaja biarin kamu.
Untuk konsentrasi dengan kerjaan kamu.
Karena itu kan untuk bekal masa depan kamu juga.
Alah Ben, apa bedanya sih, Ben?
Hari ini, besok lusa, atau nanti.
Kan sama aja, Ben.
Toh akhirnya kamu juga harus menikahi Ineke.
Nervous itu sih biasa.
Namanya juga orang mau hari bahagia.
Itu sih masih wajar.
Udah ya Ben ya, Mami tunggu ya sayang ya.
Siapa sih yang nelfon?
Nanti malam rencananya mau melamar Ineke.
Lu udah ngomong sama Ineke?
Gue masih nunggu waktu yang tepat buat ngomong.
Kalau sekarang sih udah gak ada waktu lagi.
Yang ada malah kepepet.
Kok lu tanya sama gua sih?
Lo harus turutin dong kata hati lo.
Lu handle kerjaan gue, ya.
Gue harus beresin masalah gue dulu.
Lo baik-baik aja kan sama Ben?
Bukannya apa ya, Nak.
Gue cuma gak tega.
Sahabat gue dikadalin sama Ben.
Gak mungkin, Dri.
Gue ngeliat dengan mata kepala gue sendiri.
Gue ngeliat Ben tuh pelukan sama cewek.
Dan gue ngeliat cewek brengsek itu tuh ciuman sama Ben.
Salah orang pasti, Ndri.
Sumpah mati, yang gue liat tuh band lo.
Kok pakai sumpah segala sih?
Ya abisnya gue.
Gue pusing, gue gak ngerti gimana cara bikin lo percaya sama gue.
Dri, thanks banget kamu udah mau peduli sama aku.
Tapi emang aku baik-baik aja, Ma Ben.
Dan kamu perlu tahu.
Ben mau datang lamar aku.
Kamu kok di sini sih?
Acaranya kan masih nanti malam.
Kalau kamu yang ngantar aku bolak-balik ke salon.
Nanti aku nggak surprise lagi kalau dandan.
Mama gimana sih ngaturnya ya?
Ina, aku pengen bicara.
Kamu kenapa, Ben?
Tangan kamu dingin banget.
Kita ke dokter yuk.
Kamu gak apa-apa, Ben?
Kamu tenang dulu, nak.
Biar aku yang bicara.
kamu menemukan perempuan lain
Lain.
Maafkan aku, Nak.
Memang aku yang salah.
Kita sudah bersama.
Tapi aku merasa kosong bersama kamu.
Sekarang ini aku sudah sampai pada titik jenuh.
Tapi aku nggak bisa menyentuh kamu.
Aku gak bisa memeluk kamu.
Aku nggak tahu, Nak.
Bagaimana aku bisa melupakan cinta yang tadinya meletup-letup?
Sampai akhirnya padam dengan sendirinya.
Kamu seperti porselen.
Yang hanya bisa aku pandangi terus setiap hari.
Sampai akhirnya aku nggak bisa menyentuh kamu.
Maafin aku, Ben.
Bukan kamu yang salah.
Kamu sangat sempurna.
Dan aku merasa sangat kecil di samping kamu, nak.
Aku sudah gagal menyalakan kobar cinta itu.
Kenapa?

Itu. Salah.
Aku bisa. Apakah aku bisa menghadapi?
Menghadapi kenyataan ini.
Kamu nggak harus melakukan ini, Nak.
Aku gak keberatan, Ben.
Jadi kamu nggak perlu minta maaf.
Dan aku mengizinkannya.
Tapi aku sudah meminta terlalu banyak dari kamu.
Apa pun akan aku lakukan untuk kamu.
Asal kamu bahagia.
Karena aku mencintai kamu, Ben.
Akhirnya jadi juga ya, Jeng.
Kalau begitu, Ben.
Tinggal tentukan saja harinya.
Cari hari yang baik. Ya.
Semua hari baik.
Tidak ada hari buruk.
Allah tuh menciptakan.
Kamu sudah terlalu banyak berkorban.
Kadang cinta memang membutuhkan pengorbanan, Ben.
Tapi percayalah.
Secepatnya aku akan sampaikan pada Mami yang sebenarnya.
Aku nggak tahu, Nak.
Bagaimana jadinya kalau kita tidak melakukan sandiwara ini?
Barangkali mami aku sudah anfal.
Aku berhutang sama kamu.
Kamu sudah menyelamatkan nyawa Mami.
Kamu nggak perlu membayarnya, Ben.
Nak. Nak. Hey.
udah buat dengan melepet
Kamu bener, Dri.
Ada perempuan lain.
Dem, gue bilang juga apa? Cowok tuh semuanya.
Ndri, bukan. Bukan Ben yang salah. Aku, Ndri.
Aku nggak bisa jadi pendamping yang Ben inginin. Enggak.
Hei, lu sadar gak sih? Lu itu termasuk kategori manusia sempurna.
Lo cantik, lo jujur, lo setia. Kurang apa lagi sih?
Dan asal lo tahu ya, cowok itu adalah makhluk yang
Gak pernah mau disalahin. Mereka tuh selalu ngebela dirinya aja kerjaannya.
Please, Ndri. Jangan salahin Ben. Aku yang... Kalau gue jadi lo,
Gue akan cari tahu siapa cewek brengsek yang udah ngerebut Ben dari
Buat ngasih tahu ke dia, jangan main-main sama cowok orang. Buat ngasih tahu ke dia.
Bahwa karma di dunia ini tuh berlaku dan buat ngasih tahu ke dia kalau Ben adalah
Milik lu dan dia nggak berhak untuk ngerebutnya.
Nah, kalau lo sayang sama Ben, lo akan mempertahankan dia.
Ben tega nyampakin lu.
Cewek nggak jelas kayak gitu.
Kok lo diem aja sih? Lo samperin dong. Kalau perlu lo labrak dia.